Ke mana, Bu Nur?
Mau keliling-keliling aja, kenapa?
Oh, itu bawa apaan, Bu Nur?
Ini brosur usaha rendang saya.
Kamu sekalian bantuin saya ya.
Bukannya kemarin Bu Nur sakit gara gara rendang.
Kok sekarang malah bikin brosur?
Ntar kalau sakit lagi gimana?
Istri saya sakit bukan karena bikin rendangnya.
Tapi karena memang belum ada yang bantuin.
Dalam bisnis, hal seperti ini biasa.
Dan lumrah terjadi pada usaha kecil dan menengah seperti usaha istri saya.
Menurut buku yang saya baca,
Ya, aduh, Mas Pur.
Maaf, Pak.
Aja.
Oh.
kasi ya pak mojang
Duduk sini, Mbak.
Makasih, Mas Pur.
Brosurnya jangan lupa.
Pur, saya dapat amanah dari Neng Bunga.
Disuruh ngasih ini ke kamu.
Kamu dapat brosur juga?
Iya, dari Pak Sopyan.
Makasih ya, Bang Dagdi.
Kemarin aja bubur gua sampai tekor.
Udah habis, masih banyak yang nanyain.
Lu makan di sini aja, cuy.
Ntar kalau sekolah udah bubaran.
Bungkus apa makan di sini, Mas?
Satu kepala ikan kakap, lauknya aja tapi.
Tunggu ya, kepala kakapnya bentar.
Kalau gue nggak bisa beliin HP baru bapak gue.
Saya ada ide, Pur.
HP yang kamu pakai sekarang aja.
Yang kamu kirim ke bapak kamu di kampung.
Kamu beli HP baru yang paling murah.
Yang cuma bisa SMS sama teleponan aja.
Ke mana, Bu Nur?
Oh, itu bawa apaan, Bu Nur?
Iya, itu apa?
Ini brosur usaha rendang saya.
Kamu sekalian bantuin saya ya.
Tolong sebarin sama warga.
Tapi Bu Nur, saya.
Ah, indak usah malu-malu.
Nanti saya kasih lagi.
Gulai kepala kakap.
Untung Tati belum masak mie rebus.

Assalamualaikum, Bu Nur.
Waalaikumsalam, Mbak Surti.
Ini saya mau membagikan brosur ke warga-warga sini.
Boleh Surti lihat, Bu?
Wah, bagus ini promonya, Bu.
Untuk membagikan brosur juga ke warga-warga sini.
Nanti kalau ada pesanan, Mbak Surti bisa kan bantuin saya?
Sini, Bu, Surti bantuin.
Saya keliling-keliling dulu ya.
Enti sehat, Pak.
Belum ada informasi lagi, Pak.
Katanya kalau udah keterima.
Entis pasti dihubungi.
Makanya Bapak jangan telepon terus.
Nanti kalau udah ada kabar.
Mah, Entis pasti kasih tahu ke bapak.
Bapak jangan telepon terus.
Nanti kalau udah ada kabar mah, Entis pasti kasih tahu ke bapak.
Masya Allah, Tis. Lu mah gak boleh ngomong begitu.
Itu namanya dosa. Durhaka lu, Tis.
Eh, Tis, mau ke mana lu?
Bang, beli bubur dong. Satu ya, campur, santannya banyakin.
Es dawetnya nggak sekalian, Mbak. Jadi makannya bubur kacang hijau, minumnya es dawet.
Antar saya beli jeruk lagi yuk. Terus ke rumah sakit nengokin Neng Ineke.
Sampai jumpa.